Peningkatan kendaraan pemudik di Senin siang membuat situasi arus lalu lintas di ruas jalan tol Cipali dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah alami kemacetan panjang.
Ribuan kendaraan terjebak hingga nyaris tak bergerak.
Antrean dan kemacetan ribuan kendaraan ini terjadi di ruas Jalan Tol Cipali, tepatnya di kilometer 73 Bungursari, Purwakarta, Jawa Barat pada Senin siang.
Kemacetan ini terjadi setelah meningkatnya arus kendaraan dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah, sehingga arus di Jalan Tol Cipali menjadi padat.
Selain itu, adanya aktivitas di res area kilometer 85 Subang menjadi salah satu faktor penyebab kemacetan ini.
Antisipasi kami dalam rangka mengurai kepadatan atau memfasilitasi para pemudik yang akan meninggalkan Jawa Barat ataupun DKI Jakarta.
Kami bekerja sama dengan pihak kepolisian maupun instansi terkait lainnya dari penanggulangan bencana maupun kesehatan.
Upaya yang telah dilakukan dan atau yang akan dilakukan oleh kami adalah mengurai kepadatan dengan cara mendorong atau memandu para pengemudi sehingga bisa berlalu lintas dengan baik.
Kalaupun terjadi kemacetan yang cukup parah juga.
Kami sudah bekerja sama dengan kepolisian, CB yang akan dilakukan adalah dengan kontraflow.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rizky Rinardi di ruas jalan tol Cipali kilometer 72.
Selamat siang Rizky. Rizky, jika tadi terjadi kemacetan pada Senin pagi di kilometer 73, saat ini tempat Anda melaporkan kilometer 72, bagaimana situasinya?
Selamat siang, Alfian.
Benar sekali memang ruas tol Cipali.
Jika berbicara kemacetan.
Masih ada kepadatan, masih ada keramaian.
Namun memang tidak berlangsung lama.
Berbicara kemarin sempat ada terjadi kepadatan sejak pagi sampai siang hari, namun pukul 12 siang sudah terurai.
Begitupun hari ini sempat ada kepadatan pada hari Senin pagi, namun tidak berlangsung lama karena kepadatan kendaraan pun sempat terurai sehingga keadaannya menjadi ramai lancar seperti di belakang saya sekarang.
Kilometer 72 memasuki tol Cipali, kendaraan bisa berjalan lancar, bahkan kecepatan dapat melaju sekitar 60 sampai 80 km per jam.
Berbicara kepadatan, memang titik kepadatan di Tol Cipali ini terjadi di beberapa rest area yang berada di sepanjang jalan Tol Cipali.
Penyebabnya adalah karena kapasitas area yang rest area terbatas, pengemudi banyak sekali yang memang ingin mampir.
Namun rest area masih penuh sehingga banyak yang mengantri menunggu untuk masuk ke rest area. Sehingga menyebabkan antrean panjang dan pengendara berjalan pelan-pelan di sekitar rest area.
Namun dari pihak Dinas Perhubungan dan kepolisian.
Dan juga pengelola jalan tol Cipali juga telah menyiapkan skema-skema untuk melancarkan kendaraan, melancarkan arus agar tidak terjadi kemacetan panjang.
Seperti kontraflow yang diberlakukan di setiap rest area ketika ada penumpukan kendaraan.
Kemudian juga diberlakukan juga tim pengurai kemacetan, di mana pihak kepolisian dan juga Dinas Perhubungan menggunakan kendaraan bermotor masuk ke jalan tol dan juga mendorong pengendara agar tidak mengendarai kendaraannya secara pelan-pelan.
dan terus berjalan jalan
Dan terus berjalan lancar dan tidak terpaku kepada satu tempat peristirahatan atau rest area saja.
Karena sepanjang jalur tol Cipali ini ada kurang lebih 4 rest area dan juga ada 2 parking bay, sehingga bisa menjadi pilihan untuk beristirahat di rest area berikutnya.
Jika memang sepanjang jalan rest area ini masih terus penuh atau tidak mendapatkan kesempatan untuk beristirahat, bisa memanfaatkan juga keluar dari gerbang tol Cipali di ruas gerbang tol yang berada di sepanjang tol Cipali, kemudian bisa masuk lagi ke gerbang tol.
Intinya memang keamanan dan juga keselamatan pengendara diutamakan oleh pihak keamanan dan juga Dinas Perhubungan dan juga pihak kepolisian, Alfian.
Baik, terima kasih Rizky Rinaldi langsung dari Jalan Tol Cipali.